Kiki kurang tahu, Mas.
Ada apa lagi sih? Mas, kamu sarapan dulu aja ya.
Ngapain lagi Elsa marah-marah?
Mbak Andin keluarlah.
Ada apa sih?
Lo bilang kalau gue selingkuh kan?
Mau lo tuh apa sih?
Lo mau ngancurin rumah tangga gue?
Bener-bener jahat tau gak, Mbak?
Mana pernah aku ngejelekin kamu di depan suami kamu?
Nino gak akan semarah itu sama gue kalau lu gak bilang gue ada di mall.
Dia marah sama gue.
Lu udah fitnah gue, tau gak?
Mbak gak fitnah kamu ya?
Kalau Mbak emang lihat kamu di sana.
Dan Mbak sama sekali nggak pernah jelek-jelekin kamu ya.
Gak ada satupun orang yang bisa sembarangan di rumah saya.
Ada apa ini?
Aku berantem sama Nino, Ma.
Nino gak mau angkat telepon aku.
Nino semalam juga nggak pulang.
Itu semua gara-gara Mbak Andin.
Andin, kamu gak ada puasnya ya? Bikin adik kamu menderita terus.
Mah, aku gak pernah ikut campur urusan rumah tangga orang ya, Mah.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini masalahnya apa?
Kalau ada masalah bicarakan baik-baik kan bisa.
Aku juga gak ngerti nih, Pa.
Aku gak ngakuin apa-apa dan tiba-tiba Elsa datang ke rumah dan marah-marah.
Jelas-jelas lo tadi udah ngaku kalau lo yang bilang ke Nino gue ada di mall.
Lo sengaja kan?
Sengaja kan biar gue berantem sama Nino?
Udah deh gini aja Elsa.
Mendingan kita telepon aja Nino.
Biar Nino yang jelasin semuanya apa yang kejadian kemarin.
Gue nelpon Nino dari semalam gak diangkat sama sekali.
Sedangkan Mbak Andin baru nelfon sekali langsung diterima.
Maksudnya apa sih Nino?
Aku gak mau lagi bicara dengan Elsa.
Dia udah bener-bener bikin aku kecewa, Andin.
Sayang, itu semua salah paham, sayang.
Mas, aku nggak ngerti ya masalah rumah tangga kamu seperti apa, Mas.
Jangan bikin orang-orang panik di sini.
Dan satu lagi, Mas.
Jangan dengerin omongan orang.
Dengerin aja istri kamu.
Saya ke dalam dulu ya.
Saya nggak mau ikut campur masalah keluarga ini lebih jauh.
Maaf ya, tadi bikin keributan depan rumah kamu ini ya.
Karena masalah kamu sama Nino, aku sama Mas Al jadi kebawa.
Elsa, kamu bikin apa sih sampai Nino semarah ini sama kamu?
Kalau kamu punya masalah sama Nino, selesaikan dengan baik. Kamu.
Jangan kayak anak kecil terus, dewasa dong.
Taruh mobil, Pak.
Iya. Aduh.
Sekarang apa yang harus aku lakukan?
Ini udah kesekian kalinya Elsa berbohong.
Aku benar-benar nggak tahu harus.
Ngapain coba Andin ngurusin rumah tangga?
Mau dia pulang, mau nggak pulang.
Mas. Ngapain juga saya dengerin drama yang nggak penting.
Ada faedahnya buat saya.
Karena masalah keluarga Elsa sama Nino kamu jadi ikutan ke bawah.
Kan kamu tahu sendiri.
Aku seharian sama kamu loh.
Terus kenapa Nino malah angkat telepon dari kamu?
Padahal Elsa telpon aja nggak diangkat.
Nino lupa kamu udah punya suami.
Apaan sih gak nyambung jawabannya?
Berarti kamu udah cinta dong mas sama aku?
Mau ada acara panti kan?
Selamat pagi, Bu.
Pasti kamu ke sini mau ngajakin Rena pergi lagi.
Pak Al mengajak Rena untuk ke acara ulang tahun panti asuhan, Bu.
Sebenarnya Rena agak kurang enak badan.
Karena kan kemarin habis pergi.
Kemarinnya lagi juga pergi.
Masa hari ini diajak pergi juga?
Rena kurang enak badan.
Dia pasti akan ngerti.
Baik kalau gitu.
Saya permisi ya, Bu.
Saya mau nanya sesuatu ke kamu.
Itu si Al apa bener-bener gak ada perempuan yang sedang deket sama dia?
Setahu saya sih nggak.
gak ada ya
oke kalau gitu
saya permisi ya bu

sampai jumpa lagi
jangan lupa subscribe ya
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi